Jangan buat aku semakin murka, Wak.
Dia sudah berani melawan titahku.
Dia sudah mencoreng wibawaku.
Sebagai Raja Pajajaran.
Kalau hal seperti ini aja aku biarkan.
Aku akan dipandang sebagai raja.
Jangan panggil aku putramu.
Apa yang telah kamu lakukan?
Kenapa kamu melakukan semua ini, adikku?
Aku hanya tidak ingin.
Putraku mendapatkan hukuman dari Dewata Agung.
Diam kau, Ibunda.
Semua kutukan itu hanyalah omong kosong.
Tidak usah Ibunda hiraukan.
Tetangga atau saudaramu.
Apakah mereka ingin menolongmu?
Mereka semuanya miskin, Raden.
Dia adalah orang terkaya di kampung ini, Raden.
Saya sudah beberapa kali.
Meminjam uang kepadanya.
Bahkan bahan makanan.
Dia tidak memberi, Raden.
Jadi terpaksa saya menempuh jalan ini, Raden.
Memberikan pinjaman atau tidak.
Yang jelas tidak ada dosa padanya.
Tapi kalau kau mencuri.
Jelas kau berdosa.
begini pak ma
Bukan hanya kita harus meminta maaf.
Kepada orang yang kita ambil hartanya.
Tetapi kita juga harus bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Saya akan bertobat.
Dan saya tidak akan melakukan perbuatan ini.
Aku tidak akan memaafkanmu.
Sebelum kau mengganti.
Semua yang kau curi.
Begini saja, berapa harta yang paman ambil darinya?
10 kepeng, Raden.
Tapi Raden, saya tidak punya apa-apa lagi.
Dan saya tidak bisa mengembalikan harta yang telah saya curi.
Paman, apakah setelah ini?
Paman benar-benar ingin bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Saya akan bertobat.
Saya bersumpah tidak akan melakukan perbuatan ini lagi.
Baiklah, biar aku yang menggantinya.
Apa sekarang Paman bersedia untuk memaafkan Paman?
Sedangkan yang lain.
Apa paman semua ingin memaafkan paman ini?
Semoga dengan maaf yang Paman berikan kepada kalian semua.
Allah Subhanahu wa taala memuliakan kalian semua.
Karena Allah Subhanahu wa taala sudah berjanji.
Akan memuliakan kepada orang-orang yang bersabar dan juga ikhlas.
Dan ingatlah, Paman.
Ada hak kepada tetangga dari sebagian harta yang Paman miliki.
Tidak layak seseorang bermalam dalam keadaan kenyang.
Tetapi tetangganya dalam keadaan lapar.
Selama ini aku tidak pernah menghiraukanmu.
Kalau begitu, ambillah.
Saya tidak pantas menerima ini.
Ambillah, Ki, ambillah.
Ini sebagai permintaan maafku.
Karena selama ini aku tidak peduli dengan tetanggaku.
Terima kasih, Kisanak.
Kalau begitu sekarang aku mohon pamit.
Aku harus melanjutkan perjalanan.
Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi kalian semua.
Sungguh mulia hatimu, Raden.
Tapi dengan ibunda melakukan ini.
Ibunda sudah mencoreng wibawaku.
Aku tahu ini akan membuatmu murka.
Hanya demi untuk menyelamatkanmu dari kutukan Dewata yang Agung.
Keselamatanku ada di tanganku sendiri.
Uwa mohon, tolong ampuni kesalahan ibundamu.
Raiku Kentring Manik, Nanda Prabu.
Jangan buat aku semakin murka, Wak.
Dia sudah berani melawan titahku.
Dia sudah mencoreng wibawaku.
Sebagai Raja Pajajaran.
Kalau hal seperti ini aja aku biarkan.
Aku akan dipandang sebagai raja.
Yang tidak bisa bertindak tegas.
Bersimpuhlah di hadapanku, Ibunda.
Aku tidak memerintahmu untuk berdiri.
Aku tidak memerintahmu untuk berdiri.

Bagaimana mungkin dia masih hidup?
Setelah tertimpa runtuhan gua.
Aku harus keluar dari sini.
Sekarang aku yakin.
Pasti sudah mati.
Gua ini akan hancur.
Ah!
yang aku minat